Sudah hampir sepekan, Kota Bandung menyandang status zona merah.
Atau memiliki risiko tinggi penularan virus corona.
Padahal sebelumnya, Pemkot Bandung telah melakukan sejumlah pengetatan dan pembatasan.
Pada sejumlah sektor atas melonjaknya kasus COVID-19.
Di antaranya menutup tempat hiburan dan tempat wisata.
Melakukan pembatasan di sektor ekonomi dengan memperketat kapasitas.
Dan waktu operasional hanya sampai pukul 19.00.
Kemudian restoran dan rumah makan hanya diperkenankan.
Memberikan layanan pesan antar.
Serta sejumlah ruas jalan ditutup pada jam-jam tertentu.
Namun langkah itu tetap membuat Kota Bandung berada pada zona merah.
Kendati demikian, Pemkot Bandung menyatakan tidak akan melakukan PSBB atau lockdown.
Melainkan meningkatkan pengawasan aturan penanganan COVID-19.
Pasalnya, Perwal nomor 61 tahun 2021 tentang PPKM Mikro.
Masih relevan untuk zona risiko tinggi.
Itu punya konsekuensi.
Karena regulasi PSBB itu.
Berarti kita juga harus memberi bantuan sosial kepada warga miskin.
Atau bahkan kalau lockdown sekalipun itu terhadap 2.500.000 penduduk Kota Bandung.
Tentunya di situasi sekarang, persis seperti pemerintah pusat juga.
Kita tidak mempunyai sumber daya untuk melakukan hal ini.
Jadi kita tetap melihat bahwa PPKM adalah kunci yang cukup efektif.
Untuk menekan penyebaran COVID-19 di Kota Bandung.
Menyikapi Kota Bandung yang berada pada zona merah,
Sejumlah warga meminta Pemkot Bandung agar mengambil langkah tegas.
Selain itu, perlu adanya kerjasama dari masyarakat.
Terutama disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Mau gimana lagi gitu ya.
Karena kan kemarin ya sempat ngebludak waktu saat liburan.
Terus juga udah gitu juga.
Dari pemerintahannya juga pun kurang tanggapnya tuh dari awal gitu.
Kalau memang dari awalnya mau PSBB ya.
Langsunglah diinstruksikan untuk PSBB gitu kan ya.
Sepertinya memang perlu PSBB.
Namun harus dibantu juga sama pemerintah daerah gitu.
Jadi si warganya juga harus lebih aware gitu terhadap diri sendiri dan sesama.
Jadi harus lebih meningkatkan lagi prokesnya.
Tergantung kebijakan pemerintah sih.
Soalnya kan kadang kita ngeliat banyak warga-warga yang jualan juga.
Kalau PSBB sendiri kan sulit juga gitu jadinya gitu ya.
Ekonomi juga berkurang.
Nantinya menimbulkan masalah baru lagi gitu sih.
Sementara itu, epidemiolog Diki Budiman menilai.
Sejumlah upaya pengetatan dan pembatasan pada sejumlah sektor yang dilakukan Pemkot Bandung adalah kebijakan yang tepat.
Akan tetapi hal itu tidak akan efektif.
Jika tidak dibarengi dengan peningkatan kapasitas tracing, testing, dan treatment, dan juga vaksinasi.
Ada beberapa pengetatan sudah relatif benar ya.
Tapi sekali lagi yang di 3T-nya ini yang membuat.
Kerawanan menjadi bertahan di posisi merah lama.
Atau ketika dari orange itu cepat juga berubah ke merahnya.
Karena sekali lagi kita nggak menemukan kasus-kasus yang berat atau terinfeksi ini dengan memadai atau dengan cepat di masyarakat.
Berdasarkan data dari Pusat Data dan Informasi COVID-19 Kota Bandung,
Hingga Senin 28 Juni 2021.
total kasus positif covid sembilan belas sebanyak dua puluh tiga enam ratus tujuh puluh

Serta 420 kasus meninggal dunia. Zailul Haq, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.